Tak pernah lunglai, langkah kaki Halil terus meniti senti demi senti jalanan ibu kota.
Setibanya di Pasar Santa, Jakarta Selatan, Halil membeli sekardus tisu.
Satu kardus berisi 60 pak tisu. Harganya Rp360.000.
Tisu ini akan ia jual kembali.
Halilullah, begitu nama lengkap laki-laki asal Jambi yang mengandalkan Jakarta.
Sebagai tempat mengadu nasib.
Membawa kardus besar, Halil perlahan berjalan menuju tempat berjualan.
Kaki Halil yang kuat sanggup menopang tubuhnya tanpa bantuan apa pun.
Ya, fisik Halil memang berbeda dengan orang kebanyakan.
Tangan dan kaki laki-laki berusia 35 tahun ini mengalami kelainan.
Halil adalah seorang penyandang disabilitas daksa.
Pak, aman, Pak.
Nah, ini memang saya udah janjian sama Pak Halil ini di Jalan Wijaya, daerah Kebayoran Baru.
Dan memang Pak Halil ini adalah salah satu penyandang disabilitas yang biasa jualan tisu nih.
Di lampu merah Wijaya ini.

Bagaimana perjuangan Pak Halil mencari penghidupan, kita akan lihat ya Pak ya.
Di mana Pak jualannya, Pak?
Situ ya, Pak.
Aman, Pak, aman.
Ini persimpangan Jalan Wijaya 1, Jakarta Selatan.
Tempat Halil mengadu nasib.
Saat lampu lalu lintas berubah merah, Halil mulai menawarkan tisu.
Menyusuri sela-sela kendaraan.
Lampu hanya berwarna merah selama 2 menit.
Sebelum lampu berubah hijau, Halil harus segera menepi di trotoar.
Gitu aja terus.
Iya gitu aja sampai.
Waduh. Jadi sebenarnya ada triknya nih untuk jualan di sini.
Saat kita tadi berdiri di tengah, itu kita harus sudah punya feeling.
Atau kita sudah punya ancang-ancang untuk buru-buru ke
Trotoar, kalau enggak kita bisa terperangkap di tengah jalan.
Dan dari tadi belakang kita harus maju lagi ke sana, ke dekat lampu merah untuk terus.
butar butar butar
Putar, putar, putar. Sekarang kita ke sana lagi yuk. Sini, Pak.
Berhenti sejenak, Halil menyempatkan diri untuk sholat.
Dengan khusyuk, Halil mengucap syukur atas rezeki dan kebahagiaan yang ia terima.
Untuk mengembalikan energinya yang terkuras, Halil makan siang seusai sholat.
Tidak pernah patah arang.
Fisik tidak sempurna tak pernah membatasi gerak Halil untuk mencari nafkah.
Juga tidak membatasi mimpi dan cita-citanya.
Kebayang ini matahari.
Untung masih ada angin ya Pak ya. Iya.
Tapi sebenarnya Pak Khalil tuh punya cita-cita atau pengennya apa sih, Pak?
Nggak mungkin kan Pak pengen jualan tisu terus, Pak? Iya.
Cita-cita saya dari dulu ya, pengennya gitu nggak selamanya dagang tisu di lampu merah seperti ini.
Pengennya saya gitu dagang, tetap dagang tisu.
Cuman saya pengennya supply di
Itu di perkantoran, di perumahan, ataupun di rumah makan.
Butuhnya apa lagi nih Pak sebenarnya ya Pak?
Yang Pak Halil butuhkan untuk jualan tisu supaya untungnya lebih banyak gitu, Pak? Yang
Saya butuhkan yang pertama ya, yang pastinya itu tisu.
Yang keduanya mungkin kendaraan motor ya gitu. Dengan.
Mungkin saya modifikasi nanti dengan motor roda 3 gitu kan.
Jadi agar bisa bawa tisu, nganter tisu gitu kan.
Raut bahagia terpancar saat Halil menghitung hasil penjualan tisu yang cukup lumayan hari ini.
Ribu untuk hari ini dari pagi sampai sore.
Ternyata 10 isu sudah di apa?
Terjual ya Pak ya dari pagi tadi dan.
Pak Halil ini memang dari satu tisunya itu mendapat keuntungan bersih satu tisu itu 4.000.

Yang pertama buat ongkos.
Lalu buat makan sekeluarga di rumah.
Terus nyimpen buat tabungan.
Terus bayar kontrakan.
Terus bayar les anak.
Semoga rezekinya Pak Halil terus lancar.

Supaya bisa terus cari nafkah buat anak istri.
Waktu menunjukkan pukul 3 sore.
Saatnya Halil pulang ke rumah.
Dari Cawang kami naik bus umum menuju Bekasi Timur.
Meski menyandang disabilitas,
Di bus, Halil tidak selalu mendapatkan kursi prioritas.
Namun, hal itu tidak jadi masalah bagi Halil.
Asalkan ia bisa pulang ke rumah dengan selamat.
Apa adanya aja dia.
terus apa ibu
Terus apa, Bu?
Lihat pekerja keras gitu ya? Iya.
Kerja kerasnya dia. Iya, orangnya bekerja keras walaupun keadaannya kayak gitu.
Matahari beranjak masuk ke peraduan.
Halil mengajak saya lanjut berjalan kaki menuju kediamannya.
Sesampainya di rumah,
Halil langsung disambut oleh istri dan anak semata wayangnya.
Keletihannya mendadak sirna saat bertemu dua orang yang dicintainya.
Rumah kontrakan berukuran 3 x 7 meter di bilangan Jatimulya, Bekasi ini menjadi tempat berteduh mereka sejak 5 tahun yang lalu.
Dan ini adalah Rosnah, perempuan yang Halil nikahi 10 tahun lalu.
Mereka dianugerahi buah hati yang kini berusia 7 tahun.
Silakan Ibu ambil telur.
Seperti hari-hari sebelumnya, sesaat setelah tiba di rumah,
Rosnah menuju dapur untuk memasak menu favorit Halil, yaitu olahan telur ayam.
allahumma barik lana maharajatana wa biarab
Barik lana ma razaqtana wa qina.
Nasi dan telur mata sapi dimakan lahap bersama bumbu kecap asin.
Rasa lapar pun hilang ditelan suasana hangat keluarga.
Sederhana, namun sarat makna.
Nah, ini bukan tentang makanannya apa, tapi lebih ke makannya sama siapa dan yang bikinnya oleh siapa.
Jadi semuanya kerasanya enak ya, Bu ya.
Cinta tanpa syarat.
Bentuk kesetiaan Rosnah kepada Halil.
Bagi perempuan berusia 32 tahun ini, hidup bersama suami yang menyandang disabilitas.
Tidak pernah terasa sebagai beban.
Kalau dari ibu sendiri, dari dalam hati, kira-kira melihat sosok Pak Halil pertama kali melihat.
Boleh saya ulang, Bu? Itu seperti apa, Bu? Ibu melihatnya seperti apa?
Apa adanya aja dia. Terus apa, Bu?
Pekerja keras gitu ya?
Dia pekerja kerasnya dia.
Itu ngidupin keluarga luar biasa, pekerja keras. Sampai sekarang.
Sampai sekarang apa-apa semua buat keluarga gitu ya, Bu ya?
Contoh kecilnya apa Bu kira-kira?
kayak pak halil
Kayak Pak Halil. Sayang.

Nggak pernah.

Itu yang bikin ibu.
Iya, orangnya pekerja.
Selain kemampuan mencari nafkah, Halil juga dianugerahi berkah lain.
Halil saat ini tercatat sebagai atlet renang disabilitas Provinsi Jawa Barat.
Tidak main-main, kelihaian Halil melaju di kolam renang membuahkan prestasi gemilang.
Halil mendapat medali perak dalam Pekan Paralimpik Daerah Peparda Jawa Barat 2000.
Boleh ceritain nggak Pak, ini sebenarnya klasifikasinya seperti apa Pak?
Klasifikasinya itu SB5 itu ya seperti saya ini gitu, disabilitasnya gitu.
Tangannya kiri kanan kena, terus kaki sebelah kanan kena gitu kan, pendek nih.
Lalu kaki sebelah kiri ini kan utuh ini, masih normal.
Jadi disebutnya itu SB5 seperti itu.
Peparda Jawa Barat 2022 digelar pada November.
Kali ini, Halil akan turun mewakili atlet National Paralympic Committee Indonesia atau NPCI Kabupaten Bekasi.

Kalau ketika dia berprestasi maka akan ada semacam bonus ya untuk atlet yang berprestasi sesuai dengan prestasinya.
Mereka dapat penghargaan bonus, kemudian juga mereka dapat tunjangan juga dari kami untuk membantu dia sehari-hari.
Untuk Khalil karena dia.
Di S5.
All Elite itu masih merupakan atlet andalan.

jadi hemptun tidak bisa ada
Sebelum turun ke kolam renang, Halil memulai kegiatan dengan pemanasan.
Latihan juga untuk menajamkan keterampilan berenang di kolam kedalaman 2 meter.
Halil tidak beristirahat sampai merampungkan jarak 5.000 meter. Keunikan Bang Holil dulu ya.
Memang semangatnya luar biasa.
Semangatnya luar biasa, terus baru timbullah bakat-bakat.
Karena disabilitas ini unik, Teh.
Selain mobilitas gerak yang dilihat gitu kan ya, motivasi juga penting.
Gitu kan ya. Itu menjadi penentu buat si atlet ini nanti di disabilitas ini.
Mampu berprestasi atau tidak. Gitu.
Berawal dari perkenalannya dengan beberapa penyandang disabilitas.
Saat berjualan air mineral di Jalan Denpasar, Jakarta.
Halil kemudian memutuskan ikut berlatih.
Dan menjadi atlet renang disabilitas hingga saat ini.
Yang memotivasi sampai akhirnya Pak Holil berprestasi.
Dapat medali itu sebenarnya siapa dan seperti apa ceritanya, Pak?
Untuk motivasi saya.
Yang pertama adalah keluarga saya.
Anak dan istri ya.
Dukungan, support anak dan istri itu.
Yang jelas sepertinya itu saya melihat dari senyumannya mereka.
Dan doanya mereka.
Itu yang membuat saya lebih semangat dan greget lagi.
apa yang kita monérieur lalu

Aku
versteowing to telah melulupkanidaya
pengen usual seperti ini
Waktu Halil tidak melulu dihabiskan untuk bekerja.
Dalam seminggu, satu hari Halil habiskan untuk berkumpul dengan keluarga.
Akila yang saat ini duduk di kelas 1 sekolah dasar juga meluangkan waktu untuk belajar bersama sang ayah.
Sambil menikmati hari, kami memilih. Ya, aduh, akhirnya apa teman-teman, tapi
Duduk santai di teras rumah.
Tiba-tiba, sang pemilik kontrakan datang menghampiri.
Di sini gimana? Silakan aja Ibu kasih tahu.
Ini kontrakannya udah dibayar sampai bulan.
Bayar lagi bulan Juni, mohon maaf.
Jadi bisa disisihin buat hal yang lain mungkin ya.
Rasa lega menyelimuti hati Halil dan keluarga.
Uang untuk membayar kontrakan yang ia sisihkan setiap hari.
Dari keuntungan berjualan.
Tisu untuk sementara dapat ia gunakan untuk keperluan lain.
Tim berbuat baik juga mengajak keluarga Halil berjalan-jalan, sekadar melepas kepenatan rutinitas sehari-hari.
Keluarga ini mengaku.

Trans Snow World Bekasi menjadi tujuan wisata kami.
Mereka bersemangat sekaligus penasaran.
Ingin tahu seperti apa rasanya bermain salju.
Dengan beralaskan sepatu boot dan baju hangat, kami mulai masuk ke wahana salju.
Menikmati suasana.
Dingin bersuhu 14 derajat ala pegunungan Alpen Swiss.
Akila terkesima dengan salju mungil yang seolah turun dari langit.
Saya mengajak Akila naik papan seluncur dari ketinggian.
Mencobanya pun tak cukup hanya satu kali.
Halil dan Akila tidak melewatkan kesempatan naik kereta gantung untuk menikmati pegunungan salju dari ketinggian.
Ampun, mukanya seneng banget ya Akila ya.
Ya ampun, tuh lihat tuh.
Senang banget lihat mukanya happy bisa liburan.
Dan ternyata kata Bu Rosma itu Akila emang dari dulu tuh pengen banget ke sini.
Tapi belum terlaksana.
Ya mudah-mudahan dengan kita bisa ngajak ke sini jalan-jalan bareng.
Bisa menambah.
Sedikit pengalaman happy-nya Akila ya Bu ya.
Wah, mudah-mudahan pulang dari sini ada cerita, dia senang.
Akila, seneng nggak?
Tadi naik itu takut.
Benar, nggak takut.
Dingin gak nih sekarang?
Kisah Halil mengajarkan kita agar senantiasa bersyukur dan menatap kehidupan dengan optimisme.
Bukan berkecil hati.
Keterbatasan fisik juga bukan alasan untuk tidak mengukir prestasi.
Kesabaran demi membahagiakan keluarga tercinta pasti akan berbuah manis.